Kamu tau gak kenapa kamu bisa ngomong kayak gitu, Din?
Karena kamu cinta sama Aldebaran.
Cinta itu sudah membutakan logika kamu.
Terus bagaimana dengan Om?
Emang Om gak dibutakan dengan dendam ya?
Gak seperti kamu.
Kamu hidup diselimuti dengan sakit hati dan penuh dendam.
Iya, biarin itu jadi masalah saya, Mbak. Ya.
Silakan saya tunjukkan pintu keluar.
Kalian gak kenapa-napa kan?
Gak ada yang luka?
Gak apa-apa kok, Suster.
Bikin papa cemas.
Iya, itu kan mau papanya Elsa.
Papa tunggu sebentar ya.
Papa tenang dulu ya.
Ya, tunggu, Pak.
Om, Tante tunggu.
Om dan Tante orang tuanya Elsa kan?
Kita pernah ketemu Om Tante di tempat rehabilitasi waktu itu.
Ya, kamu Jessy kan?
Om dan Tante orang tuanya Elsa.
Itu berarti orang tuanya Mbak Andin juga kan?
Maaf ya, kemarin-kemarin Om nggak tahu kalau kamu keponakan Om.
Ya, Om, Tante, jangan berantem-berantem lagi ya sama Papa.
Kamu gak mau kita terlambat kan?
Ya udah kita berangkat ya.
Ya, Om, Tante, maaf aku pergi dulu ya.
Mulai hujan. Pa, aku ngerti. Hari-hari belakangan ini emang berat.
Tapi jangan sampai keadaan merubah papa aku yang baik. Ya.
Kok jadi kasar?
Papa sampai ngusir orang tuanya Mbak Andin.
Mereka kan keluarga kita juga, Pa.
Papa kayaknya berubah deh, nggak sama kayak papa yang ku kenal.
Oh, jangan gini lagi ya.
Aku yang baik.
Papa jangan marah-marah lagi ya.
Beberapa hari belakangan ini lagi naik turun emosinya Papa.
Papa cuma mau ngasih keadilan buat kamu, Jess.
keadilan untuk kamu
keadilan untuk kamu
diwakilkan tappernya juga mbak andin
aku semakin bersemangat
Kamu.
kita pioneers ini juga sih
Om.
Setiap melakukan sebuah kejahatannya dia.
Dia sudah memprediksikannya ke belakang.
Dia harus melakukan apa.
Kita kalah di sana.
Selanjutnya yang harus kita buat adalah kita harus buat strategi baru.
Seperti yang waktu itu kamu bilang sama saya.
Kalau strategi A nggak berhasil, kita masih punya B, C, D.
Bahkan kalau bisa sampai.
Terus kita harus gimana sekarang?
Iqbal ini kan.
Orang kepercayaan Om Irfan.
Dia pasti tahu banyak tentang Om Irfan.
Kita harus cari Iqbal.
Tanya semuanya sama Iqbal.
Sekarang lo mau ketemu sama Iqbal di mana?
Dia kan buron.
Siapa ya?
Jangan-jangan Iqbal ini sembunyi di rumah Om Irfan.
Karena waktu itu pas saya ke rumah Om Irfan.
Waktu saya kejar.
Dia tiba-tiba nggak ada, Pak.
Ya mungkin aja dia di sana sih.
Tapi gini, Ren.
Om Irfan ini kan sedang dalam pengawasan kepolisian.
Kalaupun memang benar Iqbal ada di rumah Om Irfan.
Saya yakin Om Irfan pasti sudah.
Sudah suruh Iqbal buat pergi dari sana.

Yakin saya.

dia bisa pergi dari sana
Irfan gak mungkin sebodoh itu.
Terus gimana caranya kita buat nemuin Iqbal?
Polisi aja sampai sekarang belum nemuin Iqbal kan?
Kayaknya untuk kali ini.
Harapan kita ada di
Henry ini sepupunya Iqbal.
Dia ditangkap waktu penculikan Bu Andin.
Ya, jadi kemarin.
Dan saya janjikan untuk cari pengacara yang bagus untuk dia.
Asal dia bisa kasih informasi tentang Iqbal.
Saya pernah temuin dia di penjara.
Semoga saya diizinkan untuk bikin ramuan itu.
Sakit sekali ya?
Ah, bentar ya lah.
Ibu diizinkan untuk membuat minuman herbalnya.
Bahan-bahan yang tadi Ibu bilang sudah dibeli.
Terima kasih ya, Bu, ya. Iya, Bu. Silakan keluar. Ya.
Ini ramuan ini sangat bagus.
Ibu juga boleh coba kalau mau.
Kayaknya kurang.
Ini ramuan sangat berkhasiat.
Ah, ini sudah.
Hampir jadi, sudah hampir siap.
Ini ramuan herbalnya.
Kamu minum perlahan-lahan.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Cepet sembuh ya.
ayo kembali ke sana
Gua udah gak ada pilihan lain.
Saya mau pinjam telepon.
Maaf, saya mau angkat telepon dulu sebentar.
Anda terima tawaran saya.
Gua tunggu kedatangan lo di sini.
Waktunya benar-benar pas.
Saya bisa sekalian minta keterangan dari Henry.
Soal keberadaan Iqbal.
Anda ada kunjungan.
Tadi yang telepon Henry.
Dan dia setuju dengan tawaran saya, Pak.
Dan sekarang saya harus pergi.
Ya, baik, Pak.
Yaudah kalau gitu gue ikut sama lo.
Cepat temuin ya.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Ini list pengacara.
Kamu telpon semuanya.
Oke, baik, Pak.
Kalau gitu saya permisi, Pak, Bu.
Terima kasih, Pak.
Halo Wira, saya ada tugas buat kamu.
Coba besok kamu ke kantor polisi Praja 5.
Terus temuin orang yang namanya Henry.
Gue ditugasin bosnya Iqbal untuk ke sini.
Untuk nemuin lo.
Dan gue punya pertanyaan.
Untuk lo dan lo harus jawab.
Lo masih ingat surat ini?
Rahasia apa yang lo maksud di sini?
Orang ini suruhan bosnya Bang Iqbal.
Kalau gua ngomong, ntar malah gua yang kena.
Dulu Bang Iqbal pernah gagal ngerjain tugas dari bos lo.
Terus dia takut buat ngelapor ke bos lo.
Yang gue tahu.
Tugas yang berhubungan dengan keluarganya Alfahri pokoknya.
Ya kalau lu pengen lebih tahu.
Oke, oke kalau gitu.
Ada makanan buat lo.
Kalau gitu gue permisi ya.
sampai ketemu lagi
Tadi saya udah coba hubungi pengacara-pengacara tadi.
Dan pengacara pertama namanya Pak Hendro.
Beliau bisa ketemu dengan Bapak sekitar jam 2 siang nanti.
Dan untuk pengacara kedua namanya Pak Sander.
Beliau bisa ketemu dengan Bapak jam 4 sore.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Pak, Bu.
Jangan bohong, udah kamu lapar.
Saya gak lapar, lagi gak pengen makan udah.
Siang, Bu Andin.
Aku ke toilet sebentar ya.

Lo pada tahu gak? Dulunya tuh Bu Andin cleaning service di sini.
Terus dilamar deh sama si Pak Al.
Jadi deh istrinya si bos.
Dia pakai jampe-jampe apa ya?
Oh, jangan-jangan Pak Al dipelet sama Bu Andin lagi.
Iya, gue juga mau dong jadi istri Pak Bos.
Biar nanti gue gak usah kerja lagi deh, ya kan?
Gila lu ya, mau jadi istri kedua.
Dulu kan dianya ngeberesin lantai 20 tau.
Itu kan koridor ruangannya si bos.
Pasti dia ambil kesempatan nih buat godain Pak Al.
Mau tahu gimana caranya?

Waktu itu saya dituduh 4 tahun yang lalu.
Dituduh ngebunuh adiknya Mas Al.
Terus saya masuk penjara.
Dan abis itu saya kerja di cleaning service di sini.
Mas Al balas dendam sama saya.
Terus Mas Al jadi jatuh cinta.
Simple kan caranya?
Masuk penjara dulu deh.
Aduh, mampus nih gue.
Bos, lu sih mulai duluan.
Terus gimana dong?
Aku kayaknya mau bikin les private deh.
Iya, aku mau bikin les private.
Gitu deh pokoknya.
Selamat siang, Pak.
Datang ke kantor polisi Panglima Madia.
Untuk memenuhi panggilan sebagai saksi.
Baiklah, kalau begitu.
Saudari Jessica silahkan ke ruang penyidik.
Dan Bapak tunggu di sini ya.
Tidak bisa, Pak.
Karena pemeriksaan harus dilakukan sendiri.
Kecuali didampingi pengacara.
Karena alasan tertentu.
Saya ini bapaknya harus mendampingi putri saya.
Putri saya ini mengalami kasus.
Dan saya takut nanti pertanyaan-pertanyaannya akan memicu traumanya dia.
Kalau begitu Bapak silahkan ikut ke ruang penyidik.
Apa Anda kenal dengan Rosa Alfahri?
Ya, saya kenal.
Apa hubungan Anda dengan Ibu Rosa?
Ibu Rosa adalah istri dari mantan bos saya.
Pak Hartawan Alfahri.
Apakah Ibu Rosa pernah bersikap tidak menyenangkan terhadap Anda?
Apakah Anda tahu?
Kalau Dennis Tiano adalah detektif suruhan dari Ibu Rosa.
Apa menurut Anda?
Ibu Rosa menyuruh Dennis untuk mencelakai Anda.
Itu ada di video, Pak.
Saya bicara dengan putri Anda.
Saya cuma menjawab, Pak.
Itu ada di video yang Bapak tanya.
Saya minta Anda tenang.
Atau Anda silahkan keluar dari ruangan ini.
Apakah Dennis disuruh oleh Ibu Rosa untuk mencelakai Anda?
saya tidak yakin

Ya.
apakah anda tahu
Yakin. Jess.
saya tidak yakin
Tolong ceritakan pertemuan terakhir kali Anda dengan Dennis.
Orang itu mengajak saya.
Menyuruh saya bertemu di sebuah kafe.
saya tidak tahu
Dan dia mengatakan bahwa dia disuruh keluarga Alfahri untuk menyelidiki saya.
Dan dia mengatakan CV saya palsu.
Gawat, Jessica malah cerita soal CV palsunya.
Iya, karena itu dia.
Dia mengancam. Dia mengancam.
Kalau saya.
pak pak udah udah
Dia, Pak. Jadi tolong hentikan penyidikan ini segera ya.
Tapi penyidikan ini belum selesai, Pak.
Pak, Bapak minta dia untuk mengingat kejadian 7 tahun yang lalu.
Itu traumatis sekali, Pak, buat anak saya.
Penyidikan hari ini selesai.
Bapak dan putri Bapak silahkan pergi.

Jessica sekarang tidak perlu cerita lebih jauh soal CV itu pada polisi.
Terima kasih. Misi, Pak.
Kita langsung ketemu di kantor polisi Praja 5 ya.
Lo nyediain pengacara buat Henry?
Iya, kebetulan ada relasi saya.
Temen waktu kuliah.
Barusan pas saya telepon dia bisa datang.
Tapi ya, kalau emang dugaan lo benar, si Anwar itu dihabisi sama Om Irfan.
Ada kemungkinan si Henry bakal jadi target berikutnya.
Saya juga mikir gitu.
Makanya kita harus cepat.
Lebih ngebut aja deh.
Sikat gigi dua kali sehari dengan Pepsodent pencegah gigi berlubang.
Untuk gigi 10 kali.
Thank you ya udah bantu.
oh iya ini kenalin ini gue

anda mendapat kunjungan lagi
siapa ya pak
dari pak randy
berdua nehmen ya
Makan ginian.
ya udah ny danger sih
belum kepada saran
Lagi.
Apa ya, Pak?
Dari Pak Randy. Oke.
Ya nggak.
Aja.
Akhirnya datang juga loh.
Ini acara yang saya janjikan.
Lo yakin bisa bebasin gue dari sini?
Pada Marini.
Punya jam terbang cukup tinggi.
Dia bisa bebasin Anda.
Bisa kerjasama dengan baik.
Sekarang ceritakan tentang Iqbal.
Iqbal pernah bilang ke gua.
Lo gak usah pura-pura.
Jangan-jangan dia keracunan.
Saya butuh susu.
Harus segera dikeluarkan racunnya, Pak.
Bapak bisa ke PU sekarang, Pak.
Bisa minta susu steril, Pak?
Ada yang keracunan, Pak.
Terima kasih, Pak.
Sapu tangan ada, sapu tangan, sapu tangan. Udah. Saya telepon ambulans.
Tolong kirim ambulan segera.
Ada tahanan yang keracunan.
Sama kejadian itu.
Aku takut banget, Pak.
Mama jadi ikutan sedih nih.
Udah ya, jangan inget-inget lagi ya.
Kamu tahu nggak? Ini jalanan yang biasa kita lewatin.
Kalau mau ke Parisian Cafe.
Untuk makan cheesecake favorit kamu.
Kita mampir bentar yuk.
Kita pesen cheesecake yang sama.
Ya, gak apa-apa ya.
Kita ke Parisian Cafe.
hmm gitu dong
Dan.
udah makan ya
makanya diambil yang berkualitas
Mereka udah bukan bagian dari keluarga kita lagi.
Aku mau peluk Mbak Andin.
Aku pengen ngobrol sama Om sebentar.
Om waktu itu marah.
Karena waktu itu aku sempat di penjara.
Bukan karena sesuatu hal yang aku lakuin.
Tapi kenapa sekarang Om sengaja ngelakuin itu ke Mama Rosa ya?
Berarti Om sama aja dong kayak Elsa.
Om selama ini bicara fakta kok.
Om udah nunjukin video itu ke kamu.
Kamu dengar sendiri.
Kita semua udah tahu siapa yang bersalah.
Jangan karena hartawan Alvari yang berbuat salah.
Om akhirnya pukul rata.
Kamu tahu nggak kenapa kamu bisa ngomong kayak gitu nih?
Karena kamu cinta sama Aldebaran.
Cinta itu sudah membutakan logika kamu.
Terus bagaimana dengan Om?
Emang Om gak dibutakan dengan

Sampai akhirnya Om tidak menggunakan hati nurani Om sendiri.

Kamu tahu nggak kenapa kamu
jangan lupa like share dan subscribe ya
Sama Aldebaran. Cinta itu sudah membutakan logika kamu. Terus bagaimana dengan Om?
Emang Om gak dibutakan dengan dendam ya? Sampai akhirnya Om tidak menggunakan hati nurani Om.
Sendiri. Kamu tadi ngomong fakta kan? Tahu nggak fakta?
Yang sebenarnya gimana? Sebelum Dennis meninggal, Dennis ngobrol sama saya. Dennis bilang Dennis sangat mencintai Jessica.
Dia melakukan hal itu atas kesadaran dia sendiri, bukan karena mama saya. Dennis waktu ngomong video.
Bisa nggak kamu jangan sebut nama orang itu lagi?
Maaf, Jess. Tapi satu hal yang kamu harus tahu, kalau aku, Mas Al, sama Mama Rosa sangat sayang sama kamu.
Udah, mereka udah pergi ya. Kita duduk di sini ya. Oke ya. Mbak, air mineral satu ya.
Udah agak baik kan?
Pap, mungkin yang diomongin sama Aldebaran itu ada benarnya.
Orang itu ngelakuin hal yang jahat sama aku bukan disuruh sama ibu.
Tapi kehendak dirinya sendiri ya.
Kan janjinya apa sama papa? Ya.
Gak perlu mikirin itu lagi.
Papa gak pengen kamu ke-trigger dengan nama orang itu lagi.
Udah ya, kita happy happy aja sekarang ya.
Ah, Mbak, tolong menunya dong.